Saya mau tanya ke Bang Rizal, surprise apa tidak surprise dan apa yang Anda lihat dari komposisi ini?
Jawabannya tidak sesederhana itu.
Kalau lihat pengalaman 5 tahun yang lalu, visinya bagus Pak Jokowi.
Kepengen produksi pangan yang bagus, anti import, lain-lain.
Tapi begitu terjadi, kebanyakan beda arah.
Misalnya kepengen batasin import, ya kan, importnya Indonesia ugal-ugalan karena menteri yang dipilih raja import. Gitu.
Atau sebaliknya, kepengen ekonomi yang berpihak pada rakyat, yang Nawacita Trisakti, kebijakannya makin lama makin neoliberal.
Karena memilih menteri yang pada dasarnya juga SPG lah dari Bank Dunia gitu loh.
Mestinya Pak Jokowi belajar dari pengalaman 5 tahun yang pertama.
Bahwa harus ada konsistensi antara visi, strategi, sama personalia.
Karena percuma visi yang gede-gede.
Nah, tetapi ternyata belajarnya kurang lama. Kenapa?
Pada waktu pidato pelantikan tanggal 20 Oktober yang lalu, Pak Jokowi, saya sempat impress.
Karena dia mengatakan, kita akan buat rakyat Indonesia punya gaji 27 juta sebulan, 320 juta setahun pada tahun 2000.
Tahun Republik Indonesia.
Saya dengarnya kaget dan kagum.
Bukan barang yang aneh, ada negara yang bisa lakukan itu.
Jadi waktu saya dengar pidato Pak Jokowi pelantikan, wah ini hebat.
Tapi begitu dipilih personalianya.
Bahkan mungkin tahun depan akan lebih anjlok lagi.
Nah, kembali terjadi error, discrepancies antara visi, strategi sama policy.
Nah, misalnya baru dilantik, Menteri Keuangannya udah ngeluarin surat utang lagi.
Karena ternyata rencana penerimaan pajak untuk tahun ini.
Dia ubah peraturannya, dia terbitin bunga utang baru dengan bunga yang lebih tinggi.
Ini bisa-bisa supaya kelihatan oversubscribe, ya kan?
Banyak yang menduga Menteri Keuangan dipakai karena hubungannya sama kreditor bagus.
Itu Budi, penilaian yang nggak canggih.
Kalau Budi tak angkat jadi Menteri Keuangan.
Jadi nggak secanggih yang dibayangkan.
Wah, bankirnya senang banget. Kasih hadiah saya, hadiah macam-macam.
2% dibandingkan rating kita kan lebih tinggi ratingnya dari Vietnam, Thailand, sama Filipina.
Tapi kalau surat hutang 10 bulan bond, bunga berbunga itu bisa nambah sepertiganya.
Jadi kalau kita terbitin surat utang 10 miliar dolar.
Bunganya tambahannya bisa sepertiganya 3 miliar dolar.
Siapa yang bayar? Yang bayar kan rakyat.
Bayarnya dalam bentuk apa?
Bayarnya ya diuber pajaknya yang kecil-kecil.
Mau jual apa?
Empek-empek Uber, mau jual apa Uber.
Sama yang kedua, naikin segala macam.
Naikin harga listrik, naikin harga BBM.
Nah, ini kalau pola model begini aja.
Ya, ini kita menciptakan masalah down the road.
Sampai 4,5%. Tanya lagi ke Bang Rizal, kalau lihat komposisi Bang.
Apakah struktur squadnya Pak Jokowi ini lebih promising apa tidak?
Kita lihat skuadnya Pak Jokowi di bidang ekonomi.
Yang dipimpin oleh Menko Perekonomian Erlangga Hartarto.
Saya minta komentarnya Bang Rizal mengenai squad ini.
Anda mantan Menko Perekonomian, mantan Menko Maritim juga.
Melihat kalau ada jadi Menko Perekonomian punya squad seperti ini, promosi nggak, Bang?
Dia bekerja, deliver, nggak banyak omong.
Ya, kalau Menko-nya saya nggak ngerti.
Karena selama ini juga kinerjanya pas-pasan.
ini lebih bagus untuk menurut saya
Ini lebih bagus karena jatah politik aja lah buat Golkar.
Buat bikin happy Golkar gitu loh.
Perindustrian perdagangan, Bang?
Menteri Perdagangannya saya nggak kenal.
Menteri Perindustrian ini mah anak manis, anak papi.
Saya nggak ngerti apa dia ngerti perindustrian, ya kan?
Ini juga hadiah hadiah ini.
Menteri Pertanian. Mantan.
Pertanian, Sahrul sih orangnya agresif, orangnya berani.
Ya, mudah-mudahan dia bisa ningkatin produksi pertanian.
Baik, kita lihat.
Saya lihat si Agus di situ itu mungkin tidak se apa.
Jor-joran seperti Enggar, raja import.
Mungkin Agus lebih tahan diri.
Jadi kalau Agus lebih tahan diri soal import, Limpo akan kebantu.
Nah, kalau yang di sebelah kiri ini ratu hutang.
Sekali ratu hutang tetap jadi ratu hutang.
Oke, next kita lihat layer berikutnya.
Masih di koordinator perekonomian?
Apakah ada nama-nama lain? Oke.
Menteri si Teten saya nggak ngerti.
Keahliannya di mana.
Ini bagian kampanye aja dulu nih.
Tiba-tiba kok dijadiin menteri.
Ini mungkin ada hadiah dan ada sponsor di belakangnya.
Ada sponsor di belakangnya.
Bumn ini krusial nih bang.
Dia buktikan dia bisa berhasil.
Walaupun beban yang ditinggalkan oleh Rini Suwandi itu luar biasa beratnya.
Utangnya banyak, kinerjanya payah.
Mudah-mudahan karena dia dari latar belakang bisnis, dia bisa perbaiki si Erick.
Di Maritim dulu sebelum nanti Mas Arief akan menanggapi dan Bung Rocky menanggapi.
Ini sih salah tempat, ini mah politisi ya.
Bagian hahaha kok ditaruh di Bappenas.
Biasanya Bappenas itu isinya profesional.
Dari dulu Bappenas itu selalu pimpinannya itu punya track record akademik yang bagus.
Kita lihat berikutnya di bidang maritim sebelum nanti akan ditanggapi.
Nah, ini rekannya, ini kementerian yang pernah ditinggalkan oleh Bang Rizal nih.
Namanya nambah nih Bang, kemaritiman dan investasi sekarang.
Kalau ini teman lama saya, ya kan.
Orangnya si eksekutor.
Tapi potensi konflik kepentingannya besar sekali.
Apalagi ditambahin investasi.
Ini profesional bagus, cuman nggak kelihatan apa under evaluated.
Tapi saya kira dia akan bisa deliver dalam banyak hal.
Budi Karya juga lumayan.
Kinerjanya selama ini.
Walaupun dia nggak mampu menertibkan harga pesawat.
Jadi Budi jangan terlalu dekat-dekat lah sama raja-raja pesawat ini.
Nah, kalau duopoli itu harus regulated price.
Tidak bisa dibicarakan kompetisi.
Karena kalau kompetisi konsumen yang dirugikan.
Menggantikan Bu Susi.
Bisa belajar banyak.
Ya, mudah-mudahan dia bisa mempertahankan reputasi Pak Jokowi.
Supaya sustainability dipertahankan.
Tapi pada saat yang bersamaan.
Dia harus upayakan agar kapasitas tangkap dan armada tangkap yang betul-betul milik Indonesia.
Bukan milik asing pakai bendera Indonesia doang.
Mudah-mudahan dia bisa bangun dalam 5 tahun yang akan datang.
Siti Nurbaya dan.
Ini sih bagian PR tuh.
Untuk promosi di pariwisata itu gede banget.
Jangan-jangan nanti sibuk bagian promosi doang.
Tapi policy untuk pariwisata.
Saya rasa dia harus belajar.
Mudah-mudahan cukup terbuka buat belajar.
Ibu Siti yang pernah bekerja dengan abang?
Ini orang baik.
Mudah-mudahan jangan terlalu terpengaruh.
Jadi di bidang ekonomi kurang promising.
Di bidang maritim cukup promising.
Kurang lebih seperti itu bang ya?
Nggak juga atau nggak dua-duanya?
Saya lihat di sini yang potensial bisa bikin perubahan.
Budi Karya bisa nerusin apa yang udah bagus.
Siti Murdaya will be doing well.
Konflik kepentingannya terlalu besar.
Tepuk tangan untuk Bang Rizal.
Tengahi dulu Bang Rizal.
Saya mau jawab dulu.
Kalau dibilang fully presidential.
Setengah-setengah lah ada presidensialnya.
Ada parliamentarinya.
Karena penentuan partai-partai.
Kayak tadi Menko.
Airlangga ditaruh Menko Ekonomi.
Yang bener aja.
Itu kan hadiah buat Golkar.
Artinya ada dimensi parliamentariannya.
Termasuk Pak Prabowo juga itu hadiah?
Kalau itu saya nggak mau komentar, itu urusan.
Bang Rizal harus.
Tapi yang kedua.
Salah besar dia.
Mungkin kita lebih dekat ke Jayabaya.
Yang nggak suka ramalan kita elitnya.
Kalau rakyat mas seneng.
Karena kami dari awal.
Udah ngeramalin makro, mikro.
Semua nyaris kejadian.
Bukan karena saya punya six sense.
Karena kita selalu lihat angka.
Dari situ kita bikin simulasi.
Selalu simulasinya apa the best skenario.
Kalau bicara oligarki, anti demokrasi.
Ada hal.
Memang agak khawatir.
Karena kecenderungan anti demokratisnya.
Masih lumayan besar.
Bukan Pak Jokowi.
Pak Jokowi sih orangnya lumayan inilah.
Tapi sekelilingnya itu.
Banyak yang mentalnya hajar aja.
Sisa-sisa daripada Orde Baru.
Saya tidak setuju otoritarian.
Karena saya tradisinya demokratis.
Berjuang buat demokrasi sejak mahasiswa.
Tapi ekonominya bagus.
Orang masih banyak yang terima, yang happy.
tiongkok misalnya authoritarian
tapi ekonominya bagus
Tiongkok misalnya authoritarian.
Tapi rakyatnya ada kemajuan, kemakmuran.
Ini kan dagelan luar biasa.
Si Rocky mau kasih kuliah di Universitas Sriwijaya.
Nggak biadab amat.
Padahal panggil aja.
Rektornya panggil Rocky.
Janganlah kamu di sini.
Main gembok itu mental rektor, mental satpam.
Dan itu mental pemerintahan kita atau itu hanya oknum saja?
Ya karena udah mulai ada begitulah.
Budi bakar-bakar melulu sih.
Singkat saja Bang Rizal.
Esensinya kalau ini kan oligarki kompakanlah elit.
Kalau koalisi ini menghasilkan deliver hal-hal yang bagus untuk rakyat.
Ini oligark apa enggak?
Walaupun misalnya otoriter-otoriter dikit.
Tapi kalau udah authoritarian, oligarki, nggak deliver sama rakyat.
Akhirnya kekuatan rakyat akan berhadapan dengan oligarki.